Masih dalam suasana 17 Agustus, TNI Angkatan Laut menggelar doa bersama dan tabur bunga di laut.
Acara ini digelar sebagai rasa syukur atas kemerdekaan Indonesia serta untuk mengenang jasa para pahlawan.
Tabur bunga dilakukan di perairan Laut Jakarta menggunakan kapal perang KRI Semarang.
Selain Kepala Staf Angkatan Laut dan jajarannya, tabur bunga juga dilakukan oleh pemuka enam agama yang ada di Indonesia.
Dalam rangka peringatan kemerdekaan Indonesia, TNI AL sebelumnya telah menggelar sejumlah kegiatan.
Selain tabur bunga, TNI AL juga menggelar pengibaran bendera di bawah laut di 77 lokasi di Nusantara.
Kemarin yang di daerah-daerah sudah dilaksanakan di taman-taman makam pahlawan. Ya, sehingga ini kita laksanakan di sini saja, di Jakarta, bukan di daerah-daerah. Ya, kemarin ini sudah kita laksanakan di seluruh daerah di taman-taman makam pahlawan di darat. Ya, makanya pada siang hari ini saya mensupport pada tokoh agama untuk melaksanakan doa bersama di atas kapal ini.